Saudara saksi Azan Romer.
Berapa kali saudara pernah memberikan keterangan di tingkat penyidikan?
Langsung saja, apa yang mau ditanyakan? Langsung, jangan berputar begitu.
Tetap pada keterangan saudara tersebut tidak?
Tidak, Pak, berubah-ubah, Pak.
Berubah-ubah. Iya, Pak. Apa yang menyebabkan saudara memberikan keterangan berubah-ubah?
Karena awalnya kami masih takut memberikan kejujuran, Pak.
Takut memberikan kejujuran, takut kepada siapa?
Takut aja, Pak.
Kita kan takut ini ada kita takut, takut Tuhan, kita takut mati atau takut apa.
Iya, Pak, takut sama.
Sama bapak, Pak.
Jadi takut sama Ferdi Sambo?
Takut aja, Pak.
Sebenarnya kami takut aja karena ini sudah ada orang yang meninggal, Pak.
Selanjutnya tadi saksi telah menerangkan ketika ditanya oleh majelis hakim.
Saksi ketika masuk di Duren 3 ketika mendengar tembakan.
Masuk ke dalam, sebelum masuk pertama ketemu Verdi Sambo.
Masuk lagi ke dalam, terdakwa bertemu, saksi bertemu terdakwa Ricky Rizal atau terdakwa Kuat Ma'ruf lebih dulu?
Bang Riki dulu.
Di BAP saudara menjelaskan bahwa kondisi mereka dalam keadaan diam, keadaan mereka.
Benar, Pak.
Tidakkah saudara melihat adanya kegelisahan atau kepanikan di dalam diri terdakwa Ricky Rizal dan Kuat Maruf?
Kami cuma, kalau saya memperhatikan Bang Riki cuma diam aja.
Cuma diam aja ya?
Karena saya tanya enggak dijawab, Pak.
Tidak ada kepanikan?
Nah sekarang, saudara kan sebagai ajudan, sarana komunikasi yang dipakai oleh seluruh ajudan ini sarana komunikasinya apa?
Apakah handphone, apakah HT atau handy talkie?
Biasa kami pakai handphone, biasa juga pakai HT.
Nah, HT.
Itu frekuensinya berbeda atau frekuensinya saling terkoneksi antara satu ajudan dengan ajudan yang lain?
Sama, Pak, satu frekuensi.
Berarti ketika ada yang menggunakan, misalnya antara saudara dengan Prayogi menggunakan, Daden mengetahui?
Nah, HT yang saudara gunakan apakah sama dengan yang digunakan oleh terdakwa Ricky Rizal?
Rata rata sama Pak HT kami.
Nah, pada saat itu.
Di HT itu terdengar tidak ada percakapan, bunyi atau apa pun gitu di HT yang saudara gunakan?
Di mana ini, Pak?
Di lokasinya di mana, Pak?
Pas di Duren Tiga.
Kalau terus kalau pada saat kumpul-kumpul waktu di Saguling?
Tidak mendengar apa apa, Pak.